Orang dilaporkan tewas saat sebuah minibus dengan kecepatan tinggi menabrak truk di ruas tol Cipali, Purwakarta, Jawa Barat.
Kerasnya benturan membuat petugas kesulitan untuk mengevakuasi korban yang terjepit.
Isak tangis pecah saat sejumlah anggota keluarga tiba di kamar jenazah Rumah Sakit MH Thamrin Purwakarta Sabtu pagi.
Semua korban yang tewas dan terluka adalah warga Kuningan, Jawa Barat.
Kecelakaan maut terjadi di kilometer 81, Desa Mekarmukti, Kecamatan Cempaka, Purwakarta, Jumat malam.
Kendaraan minibus travel yang melaju dari arah Jakarta menuju Cirebon menabrak truk yang sedang melaju di jalur lambat.
Untuk sementara di lokasi korban seluruhnya ada berjumlah 8 orang, 6 di antara meninggal dunia, 2 luka berat masih penanganan di rumah sakit.
Sementara itu, pihak keluarga keenam korban tewas akan mendapat santunan dari Jasa Raharja.
Adapun jaminan yang diberikan oleh Jasa Raharja yaitu untuk yang korban luka-luka yang dua orang itu, kita sudah jaminkan biaya perawatannya ke Rumah Sakit Thamrin itu maksimal 20 juta rupiah.
Sedangkan untuk yang meninggal dunia, yang 6 orang ini, santunannya kita berikan kepada ahli waris masing-masing 50 juta rupiah.
Kecelakaan ini diduga akibat pengemudi minibus yang mengantuk dan jalan yang licin karena diguyur hujan.
Firmansyah, Purwakarta.